Wah, masih gelap, tapi sekolah dasar ini sudah mulai didatangi para siswanya.
Meski masih terkantuk-kantuk, namun anak-anak SD Negeri Bojongleles, Banten ini bersemangat untuk hari pertama mereka sekolah.
Di tahun ajaran baru 2022-2023 ini, mereka rela datang subuh bersama orang tua demi mendapatkan bangku di bagian depan.
Bahkan ada juga loh yang menandai bangku dengan tas maupun secari kertas yang berisi nama siswa.
Menurut Kepala Sekolah SDN 1 Bojongleles, aksi datang lebih awal ini kerap terjadi di setiap tahun ajaran baru.
Sementara itu, ratusan orang tua siswa berjubel di depan pintu gerbang SDN 01.
Kenari Senen, Jakarta Pusat pada Senin pagi.
Sebagian orang tua ini khawatir jika anak mereka yang baru masuk sekolah menangis atau kebingungan saat mengikuti proses pembelajaran di hari pertama.
Di hari pertama ini, para siswa hanya diberikan kegiatan pengenalan diri dan pengenalan lingkungan sekolah hingga 3 hari ke depan.
Agar mengetahui aturan termasuk menerapkan protokol kesehatan ketat dengan memakai masker, mencuci tangan, serta menjaga jarak.
Di Bogor, Jawa Barat, puluhan orang tua murid menggeruduk SMA Negeri 1.
Tajur Halang pada Senin pagi.
Aksi ini dilakukan setelah mendapati bahwa anak mereka gagal lolos meski syarat sistem zonasi terpenuhi.
Para orang tua ini kesal lantaran rumah mereka dengan lingkungan sekolah berjarak kurang dari 1 km dari syarat maksimal zonasi adalah 1,5
8 km. Terima di sekolah sini. Pas kita nerima pengumuman dari sekolah sini nggak diterima, saya kecewa. Dari zonasi masuk tapi, Bu? Ya, jalur.
Zonasi ya seharusnya satu RT satu RW yang seharusnya dimasuk. Iya. Alasannya apa dari pihak sekolah tadi? Ya salah di titik koordinat aja, Pak.
Sementara pihak sekolah mengaku hasil seleksi sesuai dengan sistem online terpadu.
Pihaknya juga telah mengimbau warga untuk mencari sekolah alternatif saat melakukan pendaftaran.
PPDB ini kan online ini sudah berlangsung tahun sebelumnya ya?
Apakah memang kendalanya sama atau memang lebih krusial tahun ini mungkin?
Sebetulnya masalah sih ya sama ya, artinya memang teknologi lah ini, kesempurnaan aplikasi.
Yang lagi adalah koma.
Aman masyarakat di sini. Gitu kan. Kita sudah sosialisasi.
Rencananya pengurus sekolah akan melakukan upaya pengajuan kepada Dinas Pendidikan Kabupaten Bogor terkait tuntutan warga sekitar sekolah.
Sementara usai mendapat jaminan dari pengurus desa, para orang tua murid lalu membubarkan diri perlahan.
Tim Liputan CNN Indonesia.